Untuk kesekian kalinya, kasus curhat di sosial media berujung pada jeratan kasus hukum.
Kasus Muhadkly alias Aco menyita perhatian meskipun berakhir dengan perdamaian dengan pihak apartemen Green Pramuka.
Lalu apa yang harus dilakukan konsumen agar haknya tetap terlindungi?
Kasus komedian Tunggal Aco ini kini telah memasuki babak baru.
Melalui pertemuan tertutup di Polda Metro Jaya pada Rabu malam, kedua belah pihak akhirnya sepakat untuk berdamai.
Meski masih terdapat sejumlah kesepakatan yang harus dirumuskan masing-masing pihak, kasus ini diselesaikan secara kekeluargaan.
Sejak awal kasus ini bergulir, sejumlah pihak menilai jika tidak terdapat unsur pidana di dalamnya.
Kasus antara Aco dan pengembang apartemen Green Pramuka yang berstatus pembeli dan penjual seharusnya diselesaikan dengan hukum perdata.
Orang lebih takut menghadapi perkara pidana, kriminalisasi itu namanya kan, sebenarnya perdata dikriminalkan kan, ketimbang umpamanya orang dituntut perdata.
Saya dengar pernyataan Aco, kalau saya yang dituntut perdata karena saya menyebabkan penjualan tidak laku, ya tuntut saya secara perdata nggak ada masalah.
Tapi ketika orang dipersoalkan secara pidana, itu yang memang menyakitkan gitu.
Nah, karena itu sebenarnya konsumen juga.
Punya kesempatan untuk mempidanakan produsen.
Yang sering saya sebut ada di pasal 88F Undang-Undang Perlindungan Konsumen, ya, itu mengatur itu.
Dan ancamannya 5 tahun.
Sama juga dengan perkara beras itu yang dilakukan oleh polisi.
Itu dasarnya undang-undang konsumen.
Karena itu tadi tidak sama antara kemasan dengan isi.
Nah itu juga sama kan, antara janji di dalam brosur.
Iklan ya dengan kenyataannya.
Dan itu bisa dipidanakan gitu.
Karena itu tadinya dalam kasus ini saya mendorong Aco untuk melakukan laporan itu gitu.
Supaya juga ada terobosan, supaya juga produsen atau developer itu sadar juga gitu.
Bahwa konsumen itu jangan main-main dengan konsumen gitu.
Semua udah ada diatur dalam undang-undang gitu, dilindungi. Gitu.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI.
Sempat mengecam developer atau pengembang.
Mereka dinilai melakukan kriminalisasi dengan membungkam pendapat konsumen.
Dalam Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999 tentang Perlindungan Konsumen.
Ylki tidak melihat adanya potensi pelanggaran yang dilakukan Aco.
Bahkan, apa yang dilakukan Aco justru sudah sesuai dengan pasal 4 Undang-Undang Perlindungan Konsumen.
Di sana disebutkan konsumen berhak didengar pendapat dan keluhannya.
Dia marketing pasti begitu jualannya.
Jadi saya pikir sekarang kembalikan ke masyarakat dan pemerintah harus mengambil sikap tegas dengan hal itu.
Yang kedua adalah janji dokumen perjanjian yang ada di situ, mulai dari brosur, iklan, di website atau apa pun.
Itu sebenarnya sumber hukum yang dijadikan pegangan bagi konsumen.
Cuma kan potensi untuk dilanggar juga sangat besar.
Jadi konsumen harus hati-hati.
Ylki pun mengimbau agar masyarakat atau konsumen.
Memahami aturan-aturan tersebut agar tidak salah langkah.
Ketika sosial media tak lagi menjadi tempat aman untuk berbicara.
Konsumen harus cerdas melontarkan pendapatnya.
Karena potensi jeratan hukum di depan mata.
Jika kita tak cermat melihat aturan yang ada.
Konsumen curhat, hukum menjerat.
Menjadi tema editorial view kita hari ini.
Dan telah hadir bersama saya di studio 2 CNN Indonesia.
Kepala Peliputan CNN Indonesia, Revolusi Riza. Mas Revo, ketemu lagi.
Kalau kita bicara mengenai konsumen adalah raja.
Sepertinya sudah tidak berlaku ya.
Konsumen berkeluh kesah di sosial media langsung dijerat hukum.
Sebenarnya Anda melihat ini ada kerancuan antara tadi Undang-Undang Konsumen nomor 9.
Tahun nomor 8 tahun 99 maupun Undang-Undang ITE nomor 11 tahun 2000.
Bagaimana ini sebenarnya prosedurnya ataupun kehidupan di dunia konsumen saat ini?
Ya, penggunaan undang-undang ITE dalam kasus pencemaran nama baik ketika seseorang berbicara ini kan memang kontroversial sejak awal kan.
Banyak pihak yang menilai bahwa undang undang ITE ini berpotensi untuk membungkam kebebasan berpendapat.
Dalam kasus yang kemarin menimpa konsumen apartemen, undang-undang ITE ini dipakai.
Padahal kalau kita lihat, kita baca isi blognya itu ya, ditulis di blog pribadi.
Ini kan berdasarkan fakta-fakta. Kalau menurut dia menuliskan ini berdasarkan fakta-fakta dan boleh dicek bagaimana kenyataannya di lapangan.
Ini kan artinya ketika seseorang menuliskan fakta-fakta yang terjadi, konsumen mengeluh.
Konsumen mengeluh, kemudian produsennya tidak terima, kemudian yang dipakai adalah undang-undang ITE.
Nah, ini kan ya artinya konsumen yang harusnya dilindungi oleh undang-undang konsumen malah dijerat.
Ini kan agak-agak ya gimana ini ada yang harus diluruskan sebenarnya kan di situ kan dalam undang-undang ini agar tidak saling jerat menjerat satu sama lain.
kalau mengacu pada undang undang konsumen nomor delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan di mana ada salah satu pasalnya
Pak konsumen berhak berkeluh kesah, menyuarakan pendapat mereka terhadap produk ataupun jasa yang dia beli ataupun yang dia spend uang untuk mendapatkan barang tersebut.
Lalu Anda melihat sebenarnya koridor ketika kita pembeli merasa tidak nyaman.
Tidak puas dengan apa yang kita keluarkan adalah hak buat kita untuk berkeluh kesah ataupun mengeluarkan pendapat seperti itu.
Iya, masalahnya kan kalau kita melihat kronologis yang ditulis oleh konsumen ini.
Dia sudah berusaha memprotes dan bersama dengan penghuni yang lain.
Bahkan kalau dalam blognya itu tulis bahwa di salah satu tower bahkan sampai menulis spanduk semacam berdemonstrasi begitu kan, memprotes.
Tapi keluhannya tidak ditanggapi.
Nah, ini kemudian ini yang membuat dia kemudian menulis di blog pribadinya.
Dan kemudian di.
Karena ini ada di ranah digital, di ranah elektronik, kemudian dipakai adalah Undang-Undang ITE.
Memang kita undang-undang ITE nya beberapa kalangan menilai ini kontroversial dan pasal itu pasal yang bermasalah gitu ya.
Nah, tapi kan selama undang-undang ini masih ada, artinya konsumen juga harus berhati-hati. Gitu.
Bagaimana ini? Walaupun kita tahu bahwa bisa jadi ada penyalahgunaan undang-undang dalam hal ini atau mungkin ada penerapan yang salah.
Tapi sebagai warga netizen kita juga harus cerdas dan harus berhati hati, kita harus tahu konsekuensinya.
Kemudian Mas Revo, kalau kita mengacu pada Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2009 tentang ITE, yang menarik adalah itu berbenturan sebenarnya kalau pada Undang-Undang KUHP.
Di dalam KUHP sendiri dinyatakan bahwasanya ketika mencemarkan nama baik, melakukan fitnah, ada konsekuensi hukumnya.
Hukum pidananya jauh lebih ringan bahkan daripada Undang-Undang ITE dan itu sempat menjadi kontroversial sehingga Undang-Undang ITE harus direvisi.
Terutama pasal 27 ayat 3 ini.
Kalau Anda melihat sebenarnya penggunaan ke depannya undang undang ini masih relevan nggak sih, Mas?
Ya, selama undang-undang itu tidak dicabut artinya masih berlaku dan menjadi salah satu hal yang dipakai oleh orang yang tidak suka untuk mengadukan pencemaran nama baik dan sebagainya.
Nah, ya proses kalau memang tidak undang-undang ini ingin dihapus maka harus ada yang judicial review ke Mahkamah Konstitusi gitu.
Meminta DPR untuk mengubah gitu kan.
Tapi ini kan jalannya panjang.
Artinya kita semua harus aware dengan ini undang-undang, walaupun beberapa orang menilai bermasalah, tapi ada gitu.
Dan kita harus berhati-hati dalam penggunaannya.
Artinya ketika kita menulis kita harus tahu konsekuensinya.
Dalam kasus kasus yang kemarin menimpa Aco, kita mengapresiasi bahwa ujungnya bisa berdamai walaupun ada beberapa hal yang masih harus dibicarakan gitu ya.
Apakah Aco harus menghapus blognya dan kemudian bagaimana tuntutan-tuntutan yang lain.
Dan kita mengapresiasi beberapa pihak yang mau melakukan upaya, mau menjembatani upaya mediasi. Gitu.
Dinas Perumahan yang mau memediasi dan YLKI juga bersuara.
Tapi yang menarik adalah hak konsumen di sini masih sering dipertanyakan.
Terutama kalau saya riset, saya baca nih beberapa konsumen seolah olah tidak memiliki ruangan, wahana ataupun media yang tepat buat dia.
Menyampaikan pendapat mereka.
Salah satunya sebenarnya melalui Balai Penyelesaian Sengketa Konsumen atau BPSK.
Itu salah satu hal yang sebenarnya bisa membantu.
Lalu Anda melihat sebenarnya BPSK sendiri saat ini tidak terlalu signifikan membantu menjadi penengah para konsumen yang merasa diabaikan.
Saya pikir ya kita melihat banyak orang yang tidak tahu tentang keberadaan lembaga tersebut.
Bahkan YLKI itu jauh lebih populer gitu kan.
YLKI perusahaan nirlaba yang bukan, artinya bukan.
Badan resmi pemerintah gitu.
Nah, ini sudah selayaknya memang artinya harus ada sosialisasi yang lebih luas dari Badan Perlindungan Konsumen ini.
Bahwa kalau misalkan ada konsumen yang tidak puas dengan kualitas atau layanan dari produsen.
Maka bisa melapor. Cara-caranya seperti apa?
Nah, ini kan yang harus disosialisasikan gitu.
Jadi artinya ketika ada tahap-tahapnya gitu ya.
Orang akhirnya tahu bagaimana ketika kita tidak puas terhadap sebuah layanan gitu harus ngapain gitu.
Apakah harus menemui apa namanya customer service-nya gitu kan.
Atau manajemen dari produsen tersebut.
Kalau ini nggak tembus nanti gimana.
Harus menghubungi badan siapa.
Kalau misalkan badan ini nggak efektif, kita bisa sampai naik misalnya sampai ke badan ombudsman misalnya seperti itu.
Jadi lembaga ombudsman nanti akan kita mengadukan itu kepada ombudsman gitu misalnya.
Jadi Anda melihat perlindungan konsumen di tanah air sangat minim?
Saat ini karena keluhan keluhannya banyak ya.
Dan orang banyak yang tidak tahu bagaimana caranya.
Dan ini mungkin juga tugas kita ya.
Kita sebagai media untuk ikut harus mensosialisasikan bagaimana kalau misalkan ada konsumen yang tidak puas.
Cara caranya seperti apa.
Kita semua harus sama-sama membangun.
Memberi pengetahuan yang cukup kepada pemirsa kita. Gitu.
Kasus seperti ini sebenarnya tidak hanya satu kali terjadi.
Tapi sebelumnya mungkin Mas Revo ingat zamannya Prita dulu yang komplain tentang pelayanan terhadap rumah sakit di kawasan Tangerang seperti itu.
Anda melihat seperti apa?
Sebenarnya kasus ini seperti bola salju ya.
Lama kelamaan akan semakin besar dan tidak ada solusinya sama sekali.
Ya, ini itu tadi karena undang-undangnya ada cukup kontroversi dan ada peluang.
Buat orang memidanakan orang yang menulis di media sosial atau dunia maya gitu kan.
Selama undang undangnya ada, ya artinya kemungkinan kasus ini terulang ya cukup masih akan tetap ada terjadi gitu kan.
Jadi artinya memang undang-undangnya yang menurut saya harus dibenahi.
Bagaimana agar undang-undang ini tidak tumpang tindih dengan undang-undang yang lain gitu misalnya.
Ini kan menyampaikan pendapat harus dilindungi.
Masalahnya menyampaikan pendapat seperti apa?
Apalagi berpendapat di sosial media ada undang-undang ITE, kemudian hak konsumen sendiri ada undang-undang.
Dan semua harus diperkirakan dan dilihat dari berbagai sisi dan juga perspektif ya Mas.
Iya, artinya harus ada turunan turunannya lagi seperti apa yang layak dianggap sebagai pencemaran nama baik.
Apakah mengeluh tentang hak konsumen?
Ini termasuk pencemaran nama baik.
Itu kan harus lebih jelas gitu kan.
Mas Revo, terima kasih sekali untuk waktunya di Editorial View hari ini.
Semoga nasib seperti ini tidak terulang lagi ya di negara di mana konsumen yang zaman dulu dikatakan sebagai pepatah konsumen adalah raja ya.
Tapi ternyata justru malah menjadi minoritas di negeri sendiri.
Terima kasih untuk waktunya.